Gue harus berani. Ogut harus tenang. Santai.
Oh, gue harus pakai gaya kemet nih.
Eme mau ke mana?
Enggak ah, nanti emang gak mau lagi.
Eme mau ke mana?
Nih.
Mau ke rumah Eros, Bang.
Abang anter ya.
Gak usah, Bang.
Harus usah, nggak boleh nggak usah.
Masa gitu sih?
Mudah-mudahan aja saya belum lewat ya.
Jangan-jangan udah lewat lagi.
Abang tadi bukannya di sana.
Bang Ucup teh kenapa?
Kang, punten. Pinjam motornya ya.
Kamu kan biasanya pinjemnya sama Piping.
Ya biasanya, Kang.
Tapi ini mah nggak biasa-biasanya.
Aduh, gimana ya?
Saya lagi ada perlu.
Saya disuruh bapak.
Disuruh Pak Guru.
Jangan sampai rusak.
Yah, dia jalannya ke sana.

Eros.
Erosnya ada, Mak?
Pergi sama Ajat ke pasar Cihideng.
Mau beli tip yang bagus, yang mahal.
Ya sudah atuh, makasih, Mak.
Sini dulu bantuin emak beres beres.
Soalnya orang tuanya Ajat mau datang ke sini.
Emet mau nyusulin Eros ke pasar Cihideung.
Mau ngasih tahu kalau orang tuanya aja teh mau ke sini.
Ih, jangan. Pasar Cihideng teh jauh.
Gak apa-apa, Mak.
Gak usah, Erosnya udah tahu.
Oh, udah tahu, Mak.
Eros teh pulangnya jam berapa?
Ya sudah tuh.
Kalau kayak gitu.
Eme teh pulang dulu ya, Mak.
Kan emak tadi udah bilang.
Kamu teh di sini dulu bantuin emak beres beres.
Kan orang tuanya Ajat mau datang ke sini.
Oh, emak teh tadi udah bilang kayak gitu ya.
Kamu teh gak denger atau lupa?
Penakut, penakut.
Amat sih jadi orang.
Kayak suara si Kemet.
Tapi kok gak ada orangnya?
apalagi lu tidak bath
kamu mau tuh temanku
bayang jemput di sini
Jangan pakai baju yang itu atuh, Pa.
Ini juga sudah rapi.
Kita kan mau ke rumah calon besan.
Harus rapi, harus yang bagus.
Nanti mereka malu, mah.
Hanya karena anak kita tergila-gilanya sama si Eros.
Bukan berarti kita harus menurunkan derajat kita.
Kalau nanti dilihat orang-orang, bagaimana?
Pakai jas atuh, Pa. Ya.
Jas makan mahal, mah.
Nanti mereka jadi tambah minder sama kita.
Mau disembunyiin gimana pun.
Semua orang juga tahu kok.
Kita beda sama mereka.
Eros teh cantik, Bah.
Apanya yang cantik?
Anak Abah malah lebih cantik.
Sopi mau di sini dulu, Bang.
Jangan mikir yang enggak-enggak ya, Neng.
Abah teh nggak mau kehilangan Neng.
Abah gak sanggup.
Lihat pusaranya Neng.
Abah teh kenapa?
Neng teh gak akan bunuh diri atuh.
Kalau enggak mah.
Saya harus tunggu di sini.
Mereka pasti lewat sini.
Ri, itu mobilnya, Ri.
Nggak tahu, Neng.
Tiba-tiba mesinnya mati.
Bensin mah full.
Bentar ya, Neng.
Apanya yang rusak, A?
Neng, tapi tadi di belakang sana.
Panggil aja montirnya ke sini.
Ya udah bentar ya, Neng.
Nah, itu papa bagus pakai jas.
Tapi kebesaran, Pak.
Bingung milihnya, besar semua.
Ih, si papa mah.
Ya iya terus.
Iya, perhiasan mama kan memang tidak ada yang kecil.
Iya sih, Pak.
Yang ini aja ah.
Nggak terlalu mencolok, biar mereka nggak malu.
Repot besanan sama mereka.
Kita yang jadi serba salah.
Pakai baju juga jadi masalah.
Iya sih, Pak.
Mama juga bingung milih perhiasan.
Yang satu takut menyinggung mereka.
Yang itu takut mereka minder.

Si bos udah menjauh tuh.
Kamu Eros kan?
Tuh kan Eros.

nanyain kaki saya diinjek
Saya numpang.
Eh, kamu diam.
Ayo.
kalau mau ke pasar cihidung kan lewat sini
kau mau ke pasar cihidung
Udah buruan kejar.
Ayo. Saatnya.
Nyelamatin Eros. Tapi kayaknya.
Belum saatnya. Mau ke mana?
Kamu.

Ayo. Eh, cakep.

Kuenya, A.
Makasih, Cok.

Kalau mau ke pasar Cihideng.